Selasa kemarin, TNI Angkatan Udara menyergap dan memaksa turun sebuah pesawat yang memasuki wilayah udara nasional.
Pesawat itu ditindak lantaran tak memiliki dokumen untuk melintasi wilayah udara Republik Indonesia.
Pesawat jenis Boeing 777 ini rencananya akan terbang dari Ethiopia menuju Hong Kong.
Pesawat yang diketahui dari maskapai Ethiopian Cargo itu mengangkut mesin pesawat untuk diperbaiki di Hong Kong.
Namun ketika memasuki wilayah Indonesia, pesawat tersebut terdeteksi oleh radar.
Kemudian pesawat itu disergap dan dipaksa turun di Batam.
Penindakan tegas ini dilakukan agar setiap negara asing menghormati wilayah kedaulatan Indonesia.
Mereka masuk wilayah Indonesia tanpa dilengkapi dokumen dengan anggapan yang pertama, ah, masuk saja wilayah Indonesia, paling radarnya tidak bisa mendeteksi kita. Kalau seandainya radar bisa mendeteksi, paling dia tidak akan bisa intercept kita.
Karena mereka tidak dianggap kita tidak punya pesawat user.
Seandainya bisa mendeteksi kita dan bisa ngejar, ah paling mereka juga nanti cuma mengirim surat-surat diplomasi.
Saya tidak melakukan berkeinginan negara-negara yang masuk wilayah kita dengan bebasnya tanpa dilengkapi oleh dokumen resmi.
Supaya memberikan efek jera bahwa masuk wilayah Indonesia tanpa izin tidak ada toleransi.